Alopecia androgenik atau kebotakan berpola terjadi karena faktor genetik.
Kalau setiap Lebaran apakah gamis sih Mbak yang paling banyak dibeli itu?
Ketika semua siap, waktunya meluncur.
Fitnah atau fakta, Aldi udah sign kontrak sama tim IBL.
Oke, baik, terakhir Pak Imron, pesan apa yang ingin disampaikan dari program penghapusan tato ini yang berbarengan dengan bulan Ramadan ya kali ini?
Menuju Jalan Jenderal Sudirman atau Senayan, termasuk dari arah sebaliknya.
Pelakunya tersebar di mana-mana.
Hal itu juga berlaku bagi pemasok ikan yang diharuskan berbasis line caught atau pancing.
Jadi emang gue lebih nekenin buat jadi rebounder kan.
Bahkan ada 30 yang VIP gitu, Pak.
Supaya tidak basi pada saat dikonsumsi anak tersebut.
Jika kapasitasnya sekiranya kurang, ya baiknya kita lakukan pengisian charging dulu sebelum melakukan perjalanan jauh.
Kemudian juga dari slip gaji.
Apa yang membuat mereka ini kian laris?
Selain digoreng kering, ada juga jamur yang diolah menjadi sajian kuliner kekinian.
Bener paling lari, terus workout gitu-gitu aja sih.
Mungkin secara pengalaman juga jauh.
Kita bekerja itu di tiga pilar atau tiga bidang.
Itu karena bokap atau gimana tuh ceritanya? Iya.
Nah, ini yang perlu kita tekankan sekali lagi.
Ingin menyampaikan dulu bagaimana redaksi melihat jalannya kampanye sepanjang beberapa bulan ini ya.
Menjadi hal yang dinantikan saat memasuki akhir tahun.
Tapi nggak sedikit juga yang mengatakan bahwa reshuffle kali ini jadi momentum untuk bagi-bagi kursi.